Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Dalam pembacaan vonis terhadap Richard Eliezer hari ini, Majelis Hakim membacakan beberapa hal yang meringankan.
Di antaranya Richard Eliezer bersikap sopan selama menjalani persidangan hingga sudah meminta maaf kepada keluarga Yosua.
Hal-hal yang meringankan, terdakwa adalah saksi pelaku yang bekerjasama, terdakwa bersikap sopan di persidangan.
Terdakwa belum pernah dihukum, terdakwa masih muda, dan diharapkan mampu memperbaiki perbuatannya di kelak kemudian hari.
Terdakwa menyesali perbuatannya dan berjanji tidak akan mengulangi lagi.
Keluarga korban Nofriansyah Yosua Hutabarat telah memaafkan perbuatan terdakwa.